Situasi arus mudik pada pagi hari ini, Sabtu 30 April 2022, di jalur arteri Karawang terpantau ramai lancar.
Arus mudik masih didominasi oleh pengendara yang menggunakan sepeda motor.
Namun tidak sedikit juga pemudik yang menggunakan kendaraan mobil atau menumpangi bus penumpang yang melintasi jalur arteri Karawang.
Memang untuk pemudik dengan menggunakan sepeda motor ini lebih memilih untuk melakukan perjalanan di malam hingga pagi hari.
Untuk menghindari panas terik matahari dan juga menghindari kemacetan pada siang hari.
Menurut Kapospam Tanjung Pura, Kompol Suherman memprediksi bahwa puncak arus mudik masih akan terjadi pada hari ini.
Di lintasan atau jalur arteri Karawang hingga esok 1 Mei.
Diimbau kepada seluruh
Pemudik yang menggunakan sepeda motor terutama agar lebih berhati-hati.
Tidak usah terburu-buru dalam melakukan perjalanannya ke kampung halaman.
Dan beristirahat di rest area motor yang telah disiapkan apabila merasa lelah.
Dan ketika sudah fit, barulah melakukan perjalanan kembali agar bisa bertemu dengan sanak saudara, keluarga di kampung halaman dengan selamat.